Biasanya dimainkan dengan disentuh ataupun ditiup, namun alat musik yang satu ini dibunyikan tanpa ada sentuhan sedikit pun dan telah ada sejak tahun 1920-an.
Sejumlah legenda musik dunia termasuk Jimmy Page dari Led Zeppelin juga pernah menggunakannya.
Tidak semua orang menyukai peralatan musik elektronik seperti ini.
Terdengar seperti temuan musik modern karena suaranya yang unik, tempo serta iramanya, ternyata instrumen musik ini dihasilkan dari teknologi yang sederhana.
Adalah Leo Theremin, penemu sekaligus profesor bidang akustik yang pertama kali berhasil menciptakan instrumen musik elektronik bernama Etherphone pada 1920-an. Peggy Incinerated Condition.
Namun sekarang masyarakat lebih mengenalnya dengan nama Theremin.
Theremin merupakan instrumen musik elektronik yang dapat dibunyikan.

Sekilas memainkan theremin seperti sulap, namun teknik ini sesungguhnya mengandalkan aliran listrik.
Secara sains, energi bunyi dihasilkan dari suatu getaran, yakni ketika suatu benda dapat menggetarkan udara.
Dalam musik elektrik, hal ini berlaku ketika pengeras suara digetarkan.
Komponen utama pada alat musik theremin adalah kapasitor.
Berupa antena sebagai penghantar yang mengeluarkan frekuensi.
Dan tangan kita sebagai isolator akan menghambat frekuensi tersebut.
Sehingga jumlah energi listrik yang dihasilkan beragam.
Dan mampu mengubah arus listrik untuk dikontrol frekuensi dan volume suaranya dengan menggerakkan tangan dan jari-jarinya.
Karena bunyinya yang unik, beberapa musisi rock seperti Jimmy Page dari Led Zeppelin memasukkan suara theremin.
Dan sekarang Theremin pun masih eksis.
Karena digunakan dalam banyak pembuatan film science fiction.